Sebagai perusahaan yang memanfaatkan sumber energi air danau dan Sungai Poso untuk tenaga listrik,
PT Poso Energi sangat peduli terhadap pengelolaan lingkungan di sekitar danau dan Sungai Poso.
PT Poso Energi bersinergi dengan Front Pencinta Alam Peduli Lingkungan Sekota Tentena.
Dan pemerintah Kabupaten Poso menggelar aksi bersih Sungai Poso.
Dengan tema Sungai Bukan Tempat Sampah pada 11 Desember lalu.
Acara diawali dengan senam bersama yang bertempat di Taman Kota Tentena.
Dilanjutkan dengan pembukaan yang dihadiri oleh Environmental and CSR Manager PT Poso Energi, Irma Suryani.
Dan disambut oleh Bupati Poso, Darmin Agustinus Sigilipu.
Sungai ini harus bersih. Di sungai inilah sumber kehidupan kita, orang Poso.
Adanya Adipura itu suatu pengakuan, paling tidak lingkungan yang ada, lingkungan di sekitar kita itu berarti bersih.
Lewat Poso Energi akan membantu pengembangan objek wisata yang ada di Kota Tentena.
Aksi bersih Sungai Poso diikuti oleh 537 peserta dari berbagai kalangan masyarakat.
Yang terbagi menjadi 86 tim, 10 tim bertugas di sungai dan 76 tim bertugas di bantaran sungai.
Wilayah aksi bersih Sungai Poso terbagi menjadi 4 titik pengumpulan sampah.
Dengan titik awal di sekitar Hotel Pamona hingga Petirodongi Penambang Pasir.
Aksi bersih sungai berbasis gotong royong atau disebut Mesale.
Ini berhasil mengumpulkan sampah sebanyak 2.076 karung dengan perkiraan berat sampah 16 ton.
Di mana plastik kemasan makanan dan minuman mendominasi.
Kegiatan ini bertujuan untuk meningkatkan rasa peduli menjaga kualitas air sekaligus melestarikan Sungai Poso.
Melalui kegiatan ini kami akan mengajak seluruh masyarakat yang ada di pinggiran sungai.
Sadar akan lingkungannya. Ke depannya mungkin setelah kegiatan ini ada perubahan.
Dengan adanya aksi bersih Sungai Poso ini, diharapkan dapat mengajak
Masyarakat untuk meninggalkan perilaku membuang sampah ke sungai.
Kami berharap juga agar tidak terjadi kerusakan lingkungan dan habitat ikan-ikan yang ada di Danau Poso.
Jadi kebiasaan yang positif, jadi bukan kebiasaan membuang sampah sembarangan.
Tapi sudah diganti jadi kebiasaan untuk menjaga lingkungan secara baik.
Dengan cara tidak membuang sampah khususnya di danau.
Danau ini sebagai anugerah dan pemberian Tuhan untuk masyarakat di Tentena dan sekitarnya.
Masyarakat yang tinggal di sekitar sungai ini diwajibkan agar
Lebih menjaga lagi kebersihan.
Aksi ini kiranya dapat berjalan setiap tahun dan akan menjadi agenda rutinitas.
Sehingga Sungai Poso menjadi salah satu tujuan wisata yang ada di Sulawesi Tengah.
Dan untuk kelanjutan energi di Sulawesi Tengah dan Indonesia pada umumnya.
Aksi bersih Sungai Poso. Sungai bukan tempat sampah.